Kita ke informasi selanjutnya.
Dalam rangka menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-73,
Sejumlah mahasiswa mengikuti pengibaran bendera berukuran besar.
Di Gunung Batu Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Pengibaran bendera di atas gunung dengan ketinggian 1.300 meter di atas permukaan laut ini.
Mengandung arti bahwa bendera merah putih dikibarkan butuh perjuangan dan pertaruhan hidup.
Dalam rangka menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-73,
Sejumlah warga Lembang dan mahasiswa merayakannya dengan cara yang unik.
Yaitu mengibarkan bendera raksasa dengan ukuran sebesar 8 kali 12 meter.
Pengibaran bendera di tebing gunung dengan ketinggian 1.300 meter ini.
Agar warga Kabupaten Bandung Barat dapat mengingat perjuangan para pahlawan terdahulu.
Selain itu, Ketua Pelaksana Karang Taruna Langensari mengungkapkan,
Pengibaran bendera di tebing Gunung Batu bermakna bahwa kemerdekaan Republik Indonesia.
Diraih dengan susah payah dan tidak mudah, bahkan hingga mempertaruhkan nyawa.
Ya, maksudnya kita lebih kepada semangat perjuangan kita.
Kegiatan seperti ini sebenarnya ini tidak ada bandingannya jika dibandingkan dengan perjuangan pahlawan kita terdahulu.
Memang ini sama taruhannya nyawa dari segi keselamatan segalanya.
Supaya kita lebih menghargai lagi, kita mengetahui bahwa proses para pejuang kita dulu untuk mengibarkan bendera itu sangat susah.
Rencananya, bendera raksasa ini akan tetap dikibarkan di tebing Gunung Batu hingga akhir bulan Agustus nanti.
Agar semangat kemerdekaan tetap dirasakan warga masyarakat sekitar Kabupaten Bandung Barat.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.